Anggota Polresta Depok, Jawa Barat menangkap seorang guru terduga pelaku pencabulan terhadap sejumlah siswa sekolah dasar di Depok, Jawa Barat.
Pelaku langsung menjalani pemeriksaan di unit PPA Polresta Depok.
Seorang guru bahasa Inggris berinisial WR ditangkap Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Kamis kemarin.
Dengan pengawalan tim Srikandi, WR langsung dibawa ke ruangan penyidik PPA Polresta Depok, Jawa Barat.
WR yang berusia 23 tahun ini merupakan terduga pelaku pencabulan terhadap sejumlah siswa sekolah dasar negeri di Depok, Jawa Barat.
Polisi masih terus mendalami keterangan WR guna mengetahui motifnya.
Korban memberi keterangan bahwa pada periode tahun 2017 sampai tahun 2018 ini.
Menjadi korban pencabulan dari seorang oknum guru di sebuah sekolah dasar di wilayah Depok. Nah,
Keempatnya mengakui ada perbuatan pencabulan yang dilakukan oleh oknum.
Nah, jadi ada persesuaian.